Bagaimana jalannya pengamanan KTT ASEAN kali ini, kita langsung tergabung bersama rekan kami, ada produser lapangan CNN Indonesia, Nindya Yuwono di
Jakarta. Selamat siang, Nindi. Bagaimana untuk pengamanan, apa yang sudah dilakukan sejauh ini oleh kepolisian? Silakan, Nindi. Selamat siang, Heranov. Kemarin tanggal 1 September 2023 telah digelar apel gabungan dari TNI dan juga Kepolisian Republik Indonesia.
Untuk mengamankan KTT ASEAN 2020.
Nah, untuk mengetahui lebih detail begitu informasinya, pengamanan kali ini lebih kompleks.
Saat ini saya sudah bersama dengan Kasatgas Preventif dari Kepolisian Republik Indonesia.
Yaitu Pak Rudi Antariksawan. Selamat siang, Pak.
Selamat siang, Mbak.
Pak Rudi boleh dijelaskan, Pak, untuk
Tugas dari Kasatgas preventif sendiri seperti apa, Pak?
Baik, Kasatgas 2 Preventif Operasi Tribrata 2023 ini melaksanakan kegiatan pengamanan.
Dalam kegiatan pencegahan ya terhadap tentunya ancaman gangguan keamanan yang terjadi.
Baik sebelum, sesaat kegiatan KTT ini.
Jadi kita ada 7 subsatgas.
Yang pertama, Satgas Pengamanan Bandara.
Ini kami melakukan antisipasi pengamanan.
Baik delegasi maupun tamu negara yang baru datang sampai menuju akomodasi.
Kemudian sampai pada kegiatan.
Kemudian yang kedua ada Subsatgas Hotel.
Kita melakukan pengamanan baik di area hotel dan sekitarnya.
Kita berada pada ring 3 ya.
Ring 3, ring 1, 2 adalah Paspampres.
Kegiatan ini kita lakukan tentunya secara terpadu.
Kemudian ring berikutnya kita sub satgas pengamanan obyek.
Ada di beberapa.
Tempat yang dilakukan kegiatan.
Termasuk yang ada di JC sekarang.
Di JCC sekarang ada kegiatannya ya.
Kemudian Subsatgas sterilisasi.
Itu melakukan pengamanan terhadap barang-barang atau hal lain yang dibawa oleh tamu-tamu ini.
Kita sterilisasi dan dipastikan tempat-tempat yang akan dilakukan kegiatan ini benar-benar bersih, steril.
Dengan menggunakan alat-alat yang ada.
Termasuk menggunakan K9.
Atau anjing pelacak ini.
Jadi ini juga tentunya kerjasama dengan Paspampres.
Karena ini di area ring 1.
Kemudian ada Satgas kawasan.
Kawasan ini terdiri dari Polres-Polres tempat.
Polres Jakarta Pusat, Selatan, dan Polres yang lainnya.
Yang ada di metro ini.
Untuk mengantisipasi terhadap ancaman gangguan.
Termasuk kalau ada kegiatan unjuk rasa.
dan kegiatan masalah
Kegiatan masyarakat lainnya.
Ini perlu kita antisipasi.
Kemudian ada sub satgas pengamanan wilayah.
Ini ada dua wilayah penyangga.
Jadi wilayah Polda Banten perbatasan dengan Jakarta.
Dan Polda Jawa Barat.
Ini juga termasuk dari Satgas Preventif.
Ini kita lakukan tentunya tadi sekali lagi.
Dan kegiatan kita melakukan kegiatan pencegahan.
Mulai dari mengatur.
Kemudian melakukan pengawalan.
Baik itu patroli jalan kaki.
Kemudian patroli berkendaraan.
Termasuk juga ada kegiatan patroli gabungan.
Kemudian dengan instansi terkait itu.
Kemudian ini di hari pertama.
Apa Pak yang dilaksanakan dari Satuan Tugas Preventif ini?
Di hari pertama ini tentunya kita mengantisipasi.
Tamu-tamu yang berangkat dari akomodasi.
Baik itu hotel ada dua kriteria.
Ini kita amankan mulai dari pemberangkatan.
Kemudian sampai pada lokasi kegiatannya nanti.
Dan hari ini pun juga masih ada tamu negara yang datang.
Ini juga kita lakukan pengamanan.
Dan kita terus melakukan kegiatan-kegiatan preventif tersebut. Ya.
Untuk satuan tugas preventif ini ada berapa personil, Pak?
Seluruhnya tergabung adalah 3.784 personil.
Baik itu dari Mabes.
Kemudian dari Direktorat Samapta Polda.
Ditambah dengan Polres-Polres.

Belum dengan mungkin satgas yang lainnya.
Ini kan pengamanannya dari tanggal 1 sampai tanggal 9 nanti, Pak.
Kira-kira sampai tanggal 9 nanti apa yang dilakukan Satgas preventif ini, Pak?
Kita akan terus melakukan kegiatan-kegiatan.
Kegiatan pencegahan tadi terhadap gangguan-gangguan tadi.
Secara terpadu dan terus-menerus.
Dan bekerja sama dengan satgas-satgas yang lainnya. Ya.
Tentunya tetap berkolaborasi juga dengan.
Seluruh masyarakat maupun stakeholder.
Agar semuanya berjalan dengan lancar kegiatan ini.
Ini adalah kegiatan event besar.
Membawa nama baik bangsa, negara.
Dan tentunya diharapkan masyarakat.
Harus ikut berperan serta.
Dalam menjaga situasi selama KTT ini.
Sehingga ada kesan bahwa.
Benar-benar negara Indonesia.
Negara kita adalah negara yang
Betul-betul aman, damai, nyaman ya.
Juga harus merespon itu dengan baik.
Dengan melakukan tindakan kegiatan-kegiatan yang.
Sangat kelihatannya mendukung ya.
Selain bekerja sama dengan Paspampres,
Ada stakeholder lain, Pak.
Yang bekerjasama langsung dengan Satuan Tugas Preventif ini?
Jadi dari TNI, Paspampres.
Dari Pemda, kementerian lain.
Perhubungan, ya, dan sebagainya.
Banyak sekali ya.
Kita harus berkolaborasi.
Ya.
terima kasih pak rudi
Atas waktunya, selamat bertugas kembali.
Untuk pengamanan ini.
Memang dilaksanakan dari tanggal
Sampai tanggal 9 September 2020.
Akan ada 29 ruas jalan.
Di kawasan DKI Jakarta.
Yang dibuka tutup begitu.
Masih dilakukan secara situasional.
Begitu buka tutupnya.
Nah, bagi masyarakat yang akan
Ke kawasan Jakarta Pusat begitu.
Masih bisa menggunakan transportasi umum.
Dan diharapkan memang.
Masyarakat juga membantu.
Kegiatan KTT ASEAN 2020.
Kembali ke Anda.
Sampai tanggal 9 September mendatang.
Ada sejumlah rekayasa lalu lintas.
Di sejumlah titik.
Yang ada di ibu kota.
Untuk update Anda bersama kami.
Di News Hour ada Nindya.
Langsung dari Jakarta.